Video cekcok antara seorang pengemudi angkutan umum dan pengendara mobil SUV berplat nomor berakhir RFP.
Dan memakai lampu strobo di kawasan Lenteng Agung, Jagakarsa, Jakarta Selatan, Senin siang viral di media sosial.
Dalam rekaman video, pengemudi angkot mengaku ia dipukul oleh pengendara SUV.
Kejadian ini sempat membuat kemacetan.
Menurut Kasi Humas Polres Metro Jakarta Selatan, AKP Nurmadewi pada Selasa sore.
Polisi hingga saat ini belum menerima laporan dari korban pemukulan.
Polisi pun mengklaim masih menyelidiki pemilik kendaraan SUV.
Tahun 2021 lalu, selebgram Rachel Vennya jadi sorotan lantaran mobilnya tertangkap memakai plat nomor dengan huruf belakang RFS.
Kode RFS selama ini diketahui hanya bisa dipakai oleh pejabat pemerintahan.
Tudingan miring kemudian banyak terlontar kepada Rachel Vennya yang dianggap mendapat perlakuan khusus.
Karena bisa memakai plat kendaraan dengan huruf RFS.
Maraknya penyalahgunaan plat nomor khusus membuat Korlantas Polri resmi menghentikan penerbitan sejumlah plat nomor khusus.
Dan rahasia bagi kendaraan dinas.
Januari 2023, Korlantas Polri menjelaskan bahwa plat nomor khusus dan rahasia kerap disalahgunakan.
Bahkan dimiliki oleh warga sipil.
Mulai Oktober 2023, Korlantas Polri menghentikan
Penerbitan plat nomor khusus dan rahasia bagi kendaraan dinas.
Salah satunya plat RF.
Alasannya, plat nomor khusus dan rahasia ini banyak disalahgunakan.
Jika plat bernomor khusus dan rahasia ini banyak disalahgunakan.
Apakah semudah itu cara mendapatkannya?
Padahal dalam Peraturan Polri Nomor 7 Tahun 2020.
Tentang registrasi dan identifikasi kendaraan bermotor.
Disebutkan dengan jelas bahwa registrasi kendaraan bermotor khusus.
Diperuntukkan bagi kendaraan dinas TNI.
Polri, dan instansi pemerintah guna menjamin keamanan pejabat yang bersangkutan.
Menurut Direktur Registrasi dan Identifikasi Korlantas Polri,
Pengajuan permohonan plat nomor khusus kini harus menjalani verifikasi.
Dan mendapatkan rekomendasi dari internal lembaga pejabat bekerja.
Baik Polri, TNI, maupun kementerian.
Rencananya Korlantas Polri akan menerbitkan plat nomor khusus.
Dan rahasia yang baru pada Februari mendatang.
Namun dengan persyaratan.
Khusus. Semua penomoran dikendalikan oleh Korlantas.
Dan tidak lagi menggunakan RF RF itu untuk nomor khusus.
Ada nomor kami siapkan tersendiri.
Jadi kalau ada yang pakai RF, sudah tidak lagi.
Berlaku cuma 1 tahun.
Bagaimana dengan nomor rahasia?
Kalau yang kemarin nomor rahasia ketahuan oleh masyarakat udah.
QH, IR gitu. Besok mengikuti saja.
Mengikuti nomor yang ada di Polda masing-masing.
Jadi nomor rahasia tidak pakai aturan cuma satu atau dua huruf saja.
Lantas, seperti apa pendapat masyarakat?
Seringkali disalahgunakan oleh orang-orang.
Entah itu karena punya privilege dan lain sebagainya.
Dan oleh sebab itu saya harapkan dengan adanya kebijakan baru ini.
Bisa dimanfaatkan dengan lebih baik lagi.
Agar tidak ada penyelewenangan yang terjadi.
Saya sih setuju banget ya, biar nggak disalahgunakan sama.
Orang-orang yang tidak seharusnya gitu.
Dan semoga ke depannya ini nggak ada lagi ya Mas kayak gini.
Biar semua adil lah masyarakat di sini.
Saya sangat setuju sekali ya.
Jadi biar keadilan ini biar sama-sama gitu.
Jadi nggak ada pejabat, nggak ada apa.
Kalau memang salah ya lakukan kesalahannya gitu.
Tindak sesuai dengan yang lain seperti itu.
suka kesel juga kadang kadang kalau dia di jalanan sebenar benar gitu

Korlantas Polri tidak merilis huruf pada plat khusus terbaru.
Karena bersifat rahasia.
Namun dipastikan kendaraan berplat nomor khusus akan ditilang jika kedapatan melanggar peraturan lalu lintas.
Tercapture oleh Etle. Tinggal kami.
Surat mengirim surat cintanya ke Divpropam untuk Mabes Polri, ke polisi. Sama dengan teman-teman TNI. Jadi apabila
ampul ke bandits ini
Menggunakan nomor khusus, nomor rahasia, kami akan kirim.
Ke POM-nya masing-masing, juga sama dengan kementerian lembaga.
Kami kirim ke inspektoratnya langsung.
Pelat khusus dan rahasia yang baru hanya diperuntukkan bagi kendaraan dinas pejabat eselon 1 dan 2.
Agar tak disalahgunakan, data kepemilikan nomor kendaraan khusus terintegrasi.